Pemerintah Malaysia mengeluarkan aturan baru penanganan COVID-19 di sana.
Kita akan simak ya, apa saja sih yang berbeda dari sebelumnya.
Dan bagaimana kemudian dampaknya bagi kegiatan keagamaan Muslim di Malaysia?
Sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan warga negara Indonesia di Penang, Malaysia.
Bagaimana kabarnya, sehat Mbak?
Ya, alhamdulillah sehat. Terima kasih.
Alhamdulillah, udah sahur?
Alhamdulillah. Mbak, ini kan aturan baru akhirnya dikeluarkan oleh pemerintah ya.
Pemerintah Malaysia di sana.
Salah satu di antaranya ini kan tidak mewajibkan lagi menggunakan masker.
Selain itu Mbak, apa saja sih yang berbeda dari aturan sebelumnya yang ada?
Oke, baik Mbak. Menurut saya itu bedanya ya cukup fleksibel ya. Bang. Kita juga punya.
Kesehatan antar departemen yang berhubungan COVID-19.
Namanya MySejahtera, peduli kalau di Indonesia.
Jadi sebelumnya kafe atau tempat yang lain.
Diharuskan scan code, sekarang check in itu sudah tidak lagi.
Kewajiban pakai masker wajibnya juga kalau kegiatan indoor.
Kecuali tentunya seperti sedang makan, olahraga, speech, dan sebagainya.
Kemudian jadi optimal juga kalau di outdoor sekarang untuk pakai masker.
Which is balik lagi di awareness diri kita sendiri.
Misalnya kalau lagi itu ya kita encourage untuk.
Beda yang sudah full vaksin sekarang tidak karantina lagi.
Yang partially vaksin.
Jadi nggak perlu haruskan.
COVID-19 travel insurance untuk masuk ke pertanggal.
Satu gitu.
Mungkin suaranya agak sedikit putus-putus.
Tapi secara umum kami bisa mendapatkan apa yang dimaksud.
Jadi sudah memang pengaturan dari masker.
Kemudian bagi wisatawan yang masuk ke wilayah Malaysia.
Juga sudah ada sejumlah pelonggaran-pelonggaran yang terjadi di sana.
Nah, Mbak Haula, dengan adanya aturan baru ini,
Memang mungkin belum sepenuhnya diterapkan ya.
Karena kan masih nanti nih.
Tapi respon dari warga Malaysia itu seperti apa sih?
Menyambut aturan aturan ini?
Apakah kemudian disambut dengan euforia sukacita?
Atau justru ada yang juga jadi ragu-ragu?
Takutnya kasusnya melonjak lagi begitu.
Ya Mbak, itu menurut saya pandangannya cukup relatif.
Untuk warga setempat ya, untuk warga khususnya Malaysia.
Tapi menurut saya personally dari teman-teman lokal di sini.
Mereka sebenarnya bisa menyambut baik.
Karena terutama itu bisa menghidupkan kembali perekonomian mereka.
Khususnya di bidang tourism.
Untuk foreigner kayak orang Indonesia yang mau datang ke Indonesia untuk liburan.
Sekarang udah bisa.
Kemudian misalnya mau kembali medical tourism.
Biasanya itu ke Penang.
Nah, hidup sekarang udah bisa.
Jadi menurut saya tidak menguntungkan di banyak.
Oke, ini kan juga menjadi satu hal yang dikhawatirkan.
Begitu ya, jangan sampai.
Dengan adanya pelonggaran-pelonggaran ini.
Justru meningkatkan kembali kasus begitu.
Kalau kita ingat beberapa saat yang lalu.
Saya sudah sempat membaca bahwa Perdana Menteri Malaysia.
Dato Ismail Sabri juga sempat menyatakan bahwa.
Harus diingatkan kembali kepada warganya.
Tetap waspada saat Ramadan dan Idul Fitri.
Terutama agar tidak ada kluster-kluster baru begitu.
Nah, kalau sejauh ini menurut pengalaman Anda.
Anda, pandangan Anda.
Masyarakat di Malaysia itu seperti apa sih?
Terhadap dengan aturan aturan yang ada gitu.
Dan apakah kemudian sudah siap nih nanti?
Untuk benar-benar transisi menuju endeminya Malaysia?
Oh ya, baik.
Menurut saya kita semua dari rakyat Indonesia.
Cukup tinggi follow SOP-nya.
Karena semua juga ingin keadaan segera kembali normal ya.
Kembali work from office dan sebagainya.
Jadi menurut saya.
Semua orang di sini cukup konsisten untuk pakai masker.
Mau di outdoor ataupun di indoor.
Begitu juga dengan scan barcode.
Yang di encourage dengan pemerintah.
Dampaknya seperti apa sih?
Dengan adanya pelonggaran-pelonggaran ini.
Terutama bagi kegiatan keagamaan.
Di bulan Ramadan seperti saat ini?
Menurut saya dampaknya cukup.
Sekarang kalau di masjid sholatnya udah bisa.
Kita masih ada social distancing.
Kemudian Kristen.
Untuk kuota jemaah.
Kita juga udah mulai tidak perlu.
Kalau mau gereja atau acara ibadahnya dan itu.
Sekali lagi kami ucapkan terima kasih kepada Mbak Khaula Anissa.
Warga negara Indonesia di Penang, Malaysia.
Sudah bergabung bersama kami.
Sehat selalu dan selamat lanjut sahur ya Mbak ya.
Terima kasih banyak.
Iya, makasih Mbak, makasih.